Gak mau debat sama lo.
Mendingan sekarang kita tunjukin keseriusan kita sama Salma.
Kok jadi kayak gini sih, Kak?
Gak usah lah pakai adu-adu balapan segala, itu bahaya.
Jangan nekat.
Setidaknya nanti kamu bisa tahu.
Siapa yang pantas buat kamu.
Gak kayak gini, Kak, caranya.
gue terima tantangan lo
Kamu kok sendiri?
Salma ketemu Rahma sama Afifah, Tan.
Terus dia diajak nongkrong dulu deh di taman.
Aku mau ikutan cuman gimana?
Gimana ya? Masa aku ikutan sama cewek-cewek?
Jadi ya aku langsung pulang aja, Tan.
Iya tuh, ini aneh.
ya udah sini ya tuh belanjaannya
Nanti aku bantuin ya, Tan ya.
nunu nih yang bim ya
Pakai kekuatan pikiran gue.
Lo jauh-jauh dari Salma, oke?
Karena lo bawa dampak buruk buat Salma.
Itu kan motor si Nathan.
Ngapain tuh orang?
Kamu ngapain ngerusak bunga-bunga aku?
Harusnya kamu gak usah khawatir bunga-bunga ini.
Lebih mengkhawatirkan diri kamu sendiri.
Ini kamu apa-apaan?
Pakai baju suster kayak gini.
Aku gak ngerti deh.
Kamu mau tahu maksud aku?
Ini semua karena aku benci sama kamu.
Seharusnya Mas Ardi udah ninggalin kamu karena dia udah janji nikahin aku.
Gak mungkin Mas Ardi berbuat seperti itu, gak mungkin.
Kamu gak bisa mencegah aku untuk memiliki Mas Ardi seutuhnya.
Karena aku ini bisa memberikan apa pun yang diharapkan.
Kamu butuh bukti?
Kamu lihat sendiri.
Percuma kamu panggil anak itu.
Karena anak kesayangan kamu itu.
Akan pernah muncul untuk tolongin kamu.
Kamu mau tahu?
Itu karena dia udah mati.
Danu masih hidup.
Daniel gak mungkin mati.
Kamu pikir aku bohong?
Apa perlu aku ingatkan kamu?
Kamu juga udah lihat jenazahnya dengan mata kepala kamu sendiri.
Kamu gak ingat kejadian itu?
Daniel masih hidup.
Sebentar lagi kamu akan hancur, Meli.
Seharusnya kamu gak ada di sini.
Aku lihat kamu masuk ke rumah ini dengan pakaian suster.
Dan aku langsung yakin.
Kamu pasti punya rencana busuk.
Enggak, aku nggak mau. Enggak, lepasin.

kamu gak apa apa
Bilang ke
Daniel udah meninggal.
Semua akan baik-baik aja.
Ngapain sih lo ke sini?
Gue suka sama Salma. Dan gue gak mau.
Salma dekat sama orang kayak lo.
Udah, gue gak mau debat sama lo.
Mendingan sekarang kita tunjukin keseriusan kita sama Salma.
Gue bakal tantang lo buat balapan motor.
Kak Aldo, Kak Aldo jangan dong, Kak Aldo, please.
Kok jadi kayak gini sih, Kak?
Gak usah lah pakai adu-adu balapan segala, itu bahaya.
Setidaknya nanti kamu bisa tahu.
Siapa yang pantas buat kamu.
Gak kayak gini, Kak, caranya.
Gue terima tantangan lo.
Mendingan sekarang lo ambil motor lo sekarang.
Gue bakal cari pinjaman motor di sekitar sini.
Nanti kalau misalkan kalian berdua kenapa-napa gimana?
Udah lo tenang aja, Sal.
Gue pasti bakal menang.
nanti kita cari
nanti kita cari
nanti kita cari
Aduh.
nanti kita cari
Nih.
nanti kita cari
nanti kita cari
gak beres nih
Ada hal yang harus lo tahu.
Lu.
Lo pasti kalah kali ini, Nat.
Lo kenapa?
Kenapa kaget gitu?
Gue jelasin peraturannya ya.
Lu berdua balapan keliling komplek ini.
Yang nyampe duluan berarti dia yang menang, oke?
Wah.
ya dapet lah nih ya
Ada lagi.
Ayo, Neng, kita motong jalan yuk buat nyusulin mereka.
Lu gak apa-apa kan?
Gue gak apa-apa. Bagus deh.
Kan lo tau gue yang ngerusak motor lo.
Gue emang gak suka sama lo.
Tapi bukan berarti gue diem aja liat lo dalam bahaya.
Kalau kenapa sih ngelakuin itu sama Nathan?
Gue heran, orang sepinter lo bakal ngelakuin hal sebodoh ini.
Cuman gara-gara cemburu sama gak mau kalah saing.
Lo itu hampir nyelakain orang lain, Do.
Bahkan diri lu sendiri.
Gue ngaku gue salah.
Nah, gitu dong.
Itu baru temen gua.
Jack, badan gue masih sakit.
Biar gue bantuin dah.
Mama dibawa ke rumah sakit.